Nah, ini dia nih, ini dia nih. Hei, Dodot, Dodot. Aduh, pasti tadi yang ngerjain saya pakai duit.
Palsu. Bukan, Mas Rikiti. Saya laporin Ustadz Musa.
Anak-anak lihat ya, ini adalah hasil karyanya Haikal dan Dodot.
Ya, bagus kan?
Mana tepuk tangannya dong?
Makasih, makasih.
Ya elah, karya jelek begitu dibangga-banggain.
Tapi kalau jelek kok banyak yang mesen.
Kan ini hasil karya kita berdua dong.
Bukan begitu, Dot.
Gak bisa dibagus-bagusin.
Udah.
Gak di mana, gak di mana.
Ada aja yang jadi bahan keributan.
Nih, Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Berbicara tentang kejujuran.
Puasa itu melatih kita untuk bersikap, berkata, dan bertutur jujur.
Untuk diri sendiri.
Dan yang lebih penting, juga yang paling utama.
Jujur kepada Allah Subhanahu.
Maka dari itu Ustadz mau bilang kepada Haikal dan Dodot.
Karena tadi siang Ustadz Musa dan Pade melihat kalian berdua sedang membeli nasi bungkus.
Bukan, Ustadz, kita itu beli nasi bungkus buat.
Buat makan siang pastinya.
Aduh.
Ustadz, saya sama Pak De mau jalan.
Aduh, lari lagi. Oh.
Lagi, aku lagi.
Aku yang salah.
Aku yang salah.
Kal, udah kal, udah.
Kan kita bisa bicara baik-baik.
Sama Pak De sama Ustadz Musa.
Pasti mereka ngerti kok.
Kalau aku ngomong ke Pak Desa Ustadz Musa.
Nanti kita dipikirnya itu nakal.
Walaupun kita berbuat baik nih.
Nah, si Sobri itu yang paling nakal.
Salah ini cuma beberapa kali doang.
Males dihukum Ustadz Musa mulu.
Ya kalau kita dihukum sama Ustadz Musa.
Ya kita nggak mau lah.
Kan kita nggak salah.
Kan kamu udah bilang ke aku.
Berani karena benar.
Takut karena salah.
Haikal ke mana ya Pak de ya?
Pakde, kalau kata saya nih lebih baik kita harus berpencar nih, Pakde.
Kita berpencar untuk mencari Haikal.
Pak De, sekarang ada pantun mengatakan.
Kita merangkak ke atas genting.
Gentingnya di Gunung Pancar.
Sekarang yang paling penting Pak De sama Ustadz Musa harus berpencar. Cakep.
Pakde dong sekarang.
Jangan lupa abis itu minum jamu.
Harus berpencar agar Haikal ketemu.
Tos dulu, Pak De.
Sekarang kita bagi tugas dulu.
Pakde ke sebelah sana.
Saya ke sebelah sana.
Kayak aku dong.
Kalian lihat nggak tuh?
Berani-beraninya dia kabur dari Ustadz Musa.
Terus kita serahin si Haikal ke Ustadz Musa.
Mantep banget kan?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pakde lagi cari siapa, Pakde?
Haikal, Pak Ustadz.
Loh, emang kenapa lagi sama Haikal?
Aduh, Pak Ustadz.
Haikal berbohong lagi.
Dia itu ngaku puasa.
Tapi sebenarnya udah makan dia.
Saya sih tadi lihat Haikal sama Dodot.
Dia tuh jalan ke arah sana, Pak deh.
Ke sana Pak Ustadz.
Tapi maaf Pak De.
Sebaiknya Pakde jangan nuduh Haikal dulu, Pakde.
Sebelum ada buktinya.
Takutnya nanti Haikal ngambek terus kabur lagi dari pesantren.
Ya udah kalau begitu.
masih mau pak ustadz
Ke sana, Pak De.
Sendal saya di situ.
Ditenteng aja, Pak De.
Siapa itu?
Itu tuh aku.
Lagian kalau muter balik itu lihatnya pakai mata.
Nggak pakai dong.
Itu kan buat nafas.
Oh, gara-gara ini.
Aku yakin Haikal sama Dodot pasti lewat sini.
Karena mereka pasti bolak-balik.
Karena kamarnya di sana.
Bener juga tuh.
Kan tadi udah dibilang, Lukman.
Nanti dia muter balik, muter balik.
Abis itu kalau dia lagi jalan di sini nih.
Indra, kamu di sana.
Ada duit itu.
Ini sih pasti kerjaan bocah.
Udah hafal banget.
Kalau gua ambil nih duit bakalan maju.
Tuh kan, apa gua kata?
Tuh kan dia maju lagi.
Dia maju lagi.
Ntar dicabut, maju.
Nggak tahu cuma duit palsu.
Pasti tadi yang ngerjain saya.
Bukan Pasrikiti.
Ulala, Srikiti nggak ada nih. Wah, bahaya nih. Pak Ustadz, ya Pak De. Satpamnya nggak ada. Lah, kata.
Enggak ada. Kan beda. Saya kan ngomong satpam. Ngomong security. Antara.
Iya sih. Ya udah kalau gitu berhubung Srikiti alias satpamnya nggak ada, udah pasti.
Haikal kabur dari sini dengan segala macam cara. Nah, sekarang kita harus cepat.
Mungkin untuk mencari Haikal. Bagaimanapun caranya kita harus cepatnya keluar dari.
Pondok Pesantren Kunanta ini.
Dia pikir kita mau naik pagar.
Pakde, nanti di depan mampir ke warung lilis sebentar ya, saya mau beli alat tulis.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz.
Pas banget, Pak. Saya beli pulpennya 8.
Tujuh sama penggaris losin.
Aduh, Pak Ustadz, saya itu bukan di warung.
Lagi di jalan ini.
Ulala, iya ya. Maaf ya Pak, saya kalau ngeliat Bapak bawaannya inget warung terus.
Kok bisa begitu?
Mau ke mana nih, Pak?
Mau ke rumah Pak Rete, mau ngambil EKTP baru jadi.
Udah setahun baru jadi.
Lah, sama ke anak saya sampai sekarang EKTP belum kelar.
Berapa lama tuh?
Anak saya baru masih 7 tahun.
Harusnya anak-anak umur segitu tuh dapetnya tuh KJP ya, kayak kartu Jakarta Pintar tuh Pak De.
Itu pantas saya nggak pernah dapet.
Kok bisa? Nggak pernah pintar.
Tapi masih bersyukur Pak De, anak kalau nggak pinter yang penting jujur.
Udah lama di pondok pesantren Kunanta masih aja suka bohong.
Masa bilangnya beli nasi bungkus ya kan katanya, tapi dia berpuasa, terus nasi bungkusnya dibagiin ke anak-anak miskin.
Kan bohong gitu ya Pak de ya.
Haikal itu bilang jujur, dia nggak bohong.
Iya, tadi saya lihat sendiri dia ngasih makanan sama anak gelandangan.
Sumpah, benar Pak De, demi Allah, saya ngeliat sendiri.
Pak De, Pak De, pergi ke sawah bawa caping bolong.
Saya jadi ngerasa bersalah udah nuduh Haikal bohong.
Iya. Makan roti pakai mentega.
Ya Allah, ya Rob.
Kita jadi nunggu Haikal ini.
Ustadz ini. Saya jadi gak enak sama ponakan saya sendiri.
Kenapa sih pada bingung begini?
Iya, jadi kita itu nuduh Haikal bohong karena udah beli nasi bungkus, kita pikir dia mau batalin puasanya gitu.
Jadi Haikal sekarang kabur.
Yaudah, kalau begitu saya bantu cari ya.
Cakep itu.
Alhamdulillah deh, makin banyak kita cari makin cepat ketemu.